Pemerintah daerah setempat telah menutup kawasan wisata Gunung Tangkuban Parahu.
Pantauan Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG.
Jatuhan abu vulkanik mencapai radius 1 hingga 2 km.
Distribusi abu teramati di Desa Jayagiri, Kecamatan Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Sementara itu Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Kabupaten Bandung Barat.
Mendapat informasi warga di Kecamatan Cisarua.
Bahwa abu juga dirasakan di sana atau jatuh di wilayah itu.
Sedangkan laporan dari BPBD, abu erupsi tidak terlihat di kantor BPBD Bandung Barat.
Yang berjarak sekitar 17 hingga 20 km dari gunung.
Pasca erupsi Gunung Tangkuban Parahu,
Badan Geologi mengeluarkan peringatan bahaya bagi pesawat yang melintas.
Di sekitar wilayah gunung atau Volcano Observatory Notice for.
For Aviation atau VONA. Notifikasi VONA berwarna oranye.
Mengindikasikan lontaran abu masih berada di bawah 1.000 kaki.
Level ini dapat membahayakan penerbangan.
Vona juga menyebutkan distribusi abu vulkanik mengarah ke timur laut dan selatan.